Jadi per Kamis malam tadi akhirnya koalisi Partai Demokrat, PKB, P3 dan PAN.
Akhirnya mengajukan satu pasangan calon gubernur dan wakil gubernurnya pada pemilihan gubernur DKI Jakarta 2017.
Coba kita lihat, ia adalah Agus, Komandan Batalion Infanteri Mekanis 203 Arya Kamuning TNI AD Harimurti Yudhoyono.
Dan yang saat ini masih menjabat sebagai Deputi Gubernur Bidang Kebudayaan Pariwisata Pemprov DKI Jakarta, Sylvana.
Nah, berikut profil mereka. Saya coba akan lihat, perlu tunjukkan kepada Anda.
Tak kenal maka tak sayang, dan juga Anda harus cerdik dalam memilih karena kita juga sebagai pembeli kan dalam hal ini di Pilkada DKI Jakarta 2017.
Nah, ada beberapa profil yang dihadirkan di sini. Jadi Agus Harimurti Yudhoyono kini menjabat sebagai Komandan Batalion.
Untuk Infanteri Mekanis 203 area Kamuning TNI AD.
Oke, saya di sini. Jadi ini merupakan anak dari Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Baru saja menyelesaikan pendidikan militernya di United States Army Command and General Staff.
Pada tahun 2014 hingga 2015 dan ia juga menjadi lulusan terbaik ketika pada saat itu sebagai sekolah lanjutan perwira di Fort Benning.
Dan ia juga pernah menjabat sebagai Komandan Resimen Korps Taruna Akademi Militer.
Dan ia juga lagi-lagi sebagai lulusan terbaik meraih penghargaan Pedang Trisakti Wiratama serta medali Adi Makayasa di tahun
Oke, memang secara pendidikan ia memiliki track record yang cukup baik, bahkan ia mendapatkan master.
Di dua negara sekaligus, yaitu di Amerika Serikat dan juga di Singapura.
Tapi pertanyaannya sekarang memang pendidikannya cukup baik dan dengan pendidikannya itu tentu saja akan menunjang karir di bidang militer.
Tapi untuk saat ini berarti sejak Kamis malam tadi itu artinya ia memutuskan untuk meninggalkan karirnya di militer dan masuk ke dunia politik.
Jika ia nantinya betul mendaftar sebagai calon gubernur DKI Jakarta 2017.
Maka yang harus diingat di sini, ia diharuskan mengundurkan diri.
TNI. Pertanyaannya, ada apa di balik ini semua?
Begitu kan, merelakan segala macam pendidikan yang sudah dilakukannya di bidang militer, lalu masuk ke dunia yang bisa kita katakan baru.
Untuk seorang Agus Harimurti Yudhoyono, anak sulung dari Presiden Republik Indonesia yang ke-6, yakni SBY.
Nah, memang untuk dari segi birokrasi dan juga politik, Agus Harimurti dibilang baru maju di sini.
Tapi ada seseorang yang dikatakan oleh Demokrat mampu mendampingi.
Seorang Agus Harimurti, yakni Sylviana Murni, yang kini menjabat sebagai Deputi Bidang Kebudayaan dan juga Pariwisata Pemprov DKI Jakarta.
Tak kenal maka tak sayang juga karena sekarang ia memang menjabat sebagai deputi gubernur.
Dan juga ada beberapa jabatan birokrasi yang pernah dijabat oleh Silviana sebagai Kepala Dinas Pendidikan Dasar DKI tahun 2004 hingga 2006.
Dan juga pernah menjabat sebagai wali kota Jakarta Pusat.
Dan pernah juga menjabat sebagai Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta.
Tahun 2001 hingga 2000.
Lalu juga pernah menjabat sebagai anggota DPRD DKI Jakarta.
dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Lalu pertanyaannya lagi sekarang, bagaimana kira-kiranya nanti kombinasi ini jika mereka berdua jadi memimpin DKI Jakarta?
Namun sementara memang kita ketahui diusung oleh empat partai.
Ada Demokrat, ada P3, ada PKB dan juga ada PAN. Ahok Jarot diusung oleh 4 partai juga.
Secara kursi, empat partai ini.
Lebih tinggi. Empat partai yang mengusung Ahok dan juga Jarot ini memiliki jumlah yang begitu tinggi.
Sedangkan untuk partai yang mengusung Silviana dan juga Agus Harimurti ini
Memiliki jumlah yang bisa kita katakan setengahnya dari jumlah yang dimiliki oleh Ahok dan juga Jarot.
Jadi akan seperti apa nantinya?
Masih 50-50 lah.
Bahkan agak sedikit gambling untuk bisa menang sebagai gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Namun yang perlu digaris.
Di sini seorang Agus Harimurti sudah rela meninggalkan karir militer dan juga masuk ke dunia politik.
Slogannya Bang Agus dan Pok Silvi, Jakarta untuk rakyat bukan untuk konglomerat.
Itu yang bisa saya agak sedikit simpulkan dan juga tarik kutipan dari deklarasi yang semalam begitu dinanti-nantikan oleh masyarakat.
Untuk warga DKI Jakarta sekarang kita sudah jelas memiliki ada dua pasangan calon yang sudah resmi ya.
Yaitu adalah Ahok dan juga Jarot.
Kemudian juga Agus Harimurti dan juga Ibu Silviana Murni.